Kementerian Pertanian menyatakan 10.000 dosis vaksin PMK untuk hewan ternak.
Datang ke Indonesia pada 12 Juni 2000.
Dalam beberapa hari ke depan, 8.000 dosis tambahan akan tiba untuk disebarkan secara luas.
Vaksinasi mulai dilakukan di Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Tahap awal vaksinasi PMK diprioritaskan untuk hewan sehat beresiko tinggi.
Yang lokasinya berada di daerah merah atau daerah yang telah terkena wabah.
Vaksinasi dimulai pada Selasa ini di Sidoarjo.
Setelah itu vaksin akan disebarkan ke hewan ternak yang berada di sumber pembibitan ternak.
Dan diberikan ke hewan milik rakyat.
Kami setelah adanya pelaksanaan vaksinasi di PTN kami ini.
Kami rasa lebih nyaman, kami lebih tidak cemas.
Menghadapi penyakit PMK ini.
Harapan kami memang agar peternak-peternak di Sidoarjo ini nantinya.
Mereka akan cepat pulih lagi dengan adanya program.
Vaksin ini khususnya.
Karena dengan vaksinasi ini adalah yang.
untuk mengendalikan punya pmk
Lebih efektif untuk mengendalikan.
Di MK karena kami sudah melakukan berbagai upaya ya, sanitasi, isolasi, tapi beberapa teman-teman itu masih ada yang tetap.
Menurut Kementerian Pertanian,
Pemerintah Indonesia telah menyiapkan anggaran untuk mendatangkan 3 juta dosis vaksin darurat.
Untuk menekan penyebaran PMK.
Kementan melalui Pusat Veteriner Farma juga tengah mempersiapkan vaksin lokal.
Yang diharapkan akan selesai akhir Agustus.
2022. Jadi saat ini.
Untuk dosis yang kita siapkan sejumlah 8.000 dosis sebagai vaksin darurat PMK.
Dibiayai oleh APBN, jadi tidak berbayar.
Tetapi nanti ke depan akan dibuka opsi pengadaan vaksin mandiri.
Yang bisa dilakukan oleh swasta untuk mempercepat program vaksinasi PMK.
Tapi perlu kita catat di sini bahwa pengadaan penggunaan vaksin tersebut.
Harus direkomendasikan oleh Komisi Obat Hewan. Agenda SOS.
Kemudian temporary dan permanen.
Dan vaksinasi merupakan agenda permanen untuk menjaga hewan ternak kita tidak tertular PMK.
Jadi nanti ke depan kita berharap dalam bulan depan atau beberapa tahun ke depan.
Kita bisa bebas PMK baik secara vaksinasi maupun secara alamiah.
Artinya daerah-daerah yang sudah hijau atau masih hijau tetap kita pertahankan.
Melalui penjagaan atau pengendalian PMK tidak menular ke daerah-daerah hijau.
Sementara daerah yang sudah tertular wabah PMK, kita melindungi ternak-ternak sehat kita melalui vaksinasi. Seperti itu, Mbak.
Menurut data Kementerian Pertanian, per 14 Juni 2022, sebanyak 152 ribu ternak sapi telah tertular PMK.
Dengan peta sebaran di 18 provinsi dan 180 kabupaten kota.
Dari total ternak yang telah terjangkit PMK, 40.860 di antaranya telah sembuh.
Kementerian Pertanian optimis vaksin menjadi langkah yang efektif untuk menghentikan penyebaran dalam waktu dekat. Karmer Mursalim, Fordanto Bimantoro,